Di akhir masa jabatannya, Presiden Joko Widodo mengambil dua kebijakan yang dianggap tidak populer di mata masyarakat.
Pertama adalah revisi Undang-Undang KPK yang kini telah menjadi undang-undang.
Dan kedua adalah revisi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang ditunda pembahasannya.
Protes keras dilayangkan masyarakat akan dua kebijakan ini. Presiden Jokowi menanggapinya dengan pola komunikasi politik.
Yang menjadi sorotan dengan salah satunya adalah melalui proses pembiaran.
Benarkah demikian? Berikut informasinya.
Utamanya memang masukan itu berupa penerbitan Perpu. Tentu saja ini akan kita segera hitung.
Dan setelah mencermati masukan-masukan dari berbagai kalangan yang berkeberatan dengan sejumlah substansi-substansi.
RUU KUHP, saya berkesimpulan masih
Perjalanan kepemimpinan Jokowi JK ternyata tak semulus dengan proses kemenangan yang mereka raih 5 tahun lalu di pemilu.
Contoh di akhir masa jabatan, dua kebijakan diprotes keras oleh publik.
Undang-undang KPK yang sudah berjalan tak kunjung dikeluarkan Perpu sesuai dengan keinginan masyarakat.
Dan juga menggantungnya pembahasan RKUHP.
Lantas ke mana arahnya? Apakah hal-hal yang disampaikan oleh Presiden Jokowi sebelumnya sudah sesuai dengan keinginan masyarakat?
Atau hal tersebut hanya untuk meredakan ketegangan sementara?
Penundaan pembahasan RKUHP dan Perpu KPK yang tak kunjung dikeluarkan dinilai sejumlah pihak sebagai langkah lamban.
Yang diambil Presiden Jokowi untuk menanggapi protes yang dilayangkan masyarakat.
Sekarang juga.
Komunikasi Politik Universitas Paramadina Eka Wenats menilai.
Pada titik tertentu, Presiden mengambil langkah yang cenderung lambat hingga terjadi pembiaran.
Namun di lain hal, presiden bisa cepat mengambil keputusan.
Bukan tanpa sebab.
Sikap presiden yang menggantung untuk dua masalah ini juga disebabkan karena posisinya yang terjepit.
Presiden dinilai terpaksa melakukan pola komunikasi seperti ini hingga situasi masyarakat mereda.
presiden ini kan kadang kadang dipercaya dengan keinginan masyarakat

Sulit ya posisinya.
Di satu pihak dia harus ngomong rakyat.
Tetapi di lain pihak dia juga harus ngomong elit.
Itulah sebabnya kenapa dia pelan-pelan, atau bahkan dia memakai pola-pola yang kadang-kadang pelan-pelan.
Jangan terlalu banyak dibahas, tapi lama kelamaan dengan di isu-isu yang lain akhirnya lupa.

Pihak istana menolak jika Presiden Jokowi dianggap lamban dan cenderung melakukan pembiaran untuk dua kasus ini.
Presiden selalu mendengarkan masukan dari semua pihak. Hanya saja masyarakat perlu tahu, proses pengambilan kebijakan di ranah eksekutif tidak hanya aspek hukum yang harus dipertimbangkan.
Ada aspek politik yang juga harus dijadikan bahan pertimbangan.

Yang dilihat dalam isu revisi KPK itu kan memang Presiden mempertimbangkan masukan berbagai pihak ya.
Yang terutama misalnya yang kemarin melakukan audiensi kepada Presiden, memberikan masukan dan sebagainya.
Nah, tentu masukan itu tidak bisa menjadi kemudian menjadi kebijakan gitu loh. Karena ini menyangkut masalah.
Tidak hanya aspek hukum ya, menyangkut revisi Undang-Undang KPK misalnya.
Tentu kemudian juga ada aspek yang lain karena menyangkut soal ketentuan undang-undang.
Aspek lain itu apa? Adalah aspek politik.
Publik cenderung kecewa dengan langkah pemerintah dan DPR yang terlanjur mengesahkan Undang-Undang KPK sementara Perpu tidak dikeluarkan.
Di lain hal, publik masih menanti.
Akan menggantungnya pembahasan RKUHP yang ditunda.
Menurut dosen komunikasi politik Universitas Paramadina Eka Wenats, komunikasi politik kalem ala Jokowi ke depan sebaiknya dikurangi.
Proses pengambilan kebijakan harus dilakukan dengan manajemen komunikasi yang komprehensif, baik dengan elit politik maupun kepada tatanan masyarakat.
Agar silang sengkarut yang terjadi di akhir periode pertama tidak kembali terulang.
Edo Ekariski, Edwin Arman, Jakarta.
2 hari menjelang pelantikan Joko Widodo sebagai Presiden Republik Indonesia periode kedua.
Banyak yang mengatakan tak ada lagi waktu bulan madu.
Ekspektasi publik begitu tinggi.
Hasil survei Litbang Kompas menunjukkan di penghujung pemerintahannya, kepuasan publik di bidang hukum justru turun.
Ini dinilai erat kaitannya dengan lolosnya Undang-Undang KPK hasil revisi seperti yang tadi disampaikan oleh Edo.
Tapi selain itu apalagi yang menjadi batu sandungan pemerintahan Jokowi di bidang hukum?
Kita akan bahas malam ini bersama ada Pak Ifdhel Kasim, tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Pak Ifdal, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir masih di istana sampai tanggal
Sampai besok ya, baik.
Kemudian ada Mas Isnur, Ketua Bidang Advokasi YLBHI.
Mas Isnur, terima kasih sudah hadir. Selamat malam.
terima kasih selamat malam juga
Dan juga ada Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies Decode UGM.
Mas Nyarwi, selamat
Terima kasih sudah hadir.
Mas Nyarwi nanti selain melihat potensi yang ada, tapi saya juga akan mengajak Mas Nyarwi melihat apa ya kebutuhan-kebutuhan politik yang kira-kira diperlukan.
Tapi pertama saya ingin menunjukkan.
Grafis ini kami ambil dari Kompas.
Ini adalah grafis Litbang Kompas yang dirilis 2 hari yang lalu, hari Kamis.
Kita lihat sekarang.
Grafisnya terutama saya hanya ambil satu bagian saja, yaitu kepuasan publik di bidang hukum.
Kalau di dunia survei kebijakan publik ini sudah cukup.
Kemudian April 2015 turun, Oktober 2015 turun.
Saya lupa ini April 2015 ada peristiwa apa sih, Mas Isnur?
Iya, itu RUU KPK diajukan oleh Menkumham.
Oke, oke, itu dia ya.
Jadi itu yang terjadi.
Kemudian Oktober 2015 naik sedikit.
Oktober turun lagi.
April 2018 puncaknya bisa begitu tinggi, Mas Isnur, kenapa?
Masa ada kampanye itu.
Oh ya, oke, oke, itu udah memasuki ya.
Itu udah memasuki masa-masa kampanye.
Kemudian mungkin kepuasan publik dan ekspektasi mungkin berbaur jadi satu.
Kemudian Oktober 2018 turun.
Apa yang Mas Isnur kalau menyebabkan
Ini yang paling bawah Oktober itu.
Betulkah kaitannya hanya dengan dua itu atau tiba-tiba kayak terakumulasi semuanya terbuka?
Iya, itu dua-duanya menjadi pengaruh.
Pertama, akumulasi publik melihat di ujung periode tiba-tiba banyak undang-undang yang akan disahkan.
KUHP, KPK, kemudian juga ada Undang-Undang Minerba, Undang-Undang Sumber Daya Air, Undang-Undang PKS yang nggak disahkan juga gitu.
Dan Pak Jokowi terlihat tidak berdaya.
Pasrah dan menyetujui.
Tekanan dari DPR gitu.
Dan yang kedua juga ada banyak faktor, misalnya peristiwa di Papua, peristiwa di aksi-aksi yang di sana ada brutalitas dan lain-lain, cenderung tidak dievaluasi.
Di kasus Novel Baswedan juga 2 tahun setengah tidak ada kemudian kemajuan perkaranya.
Jadi emang numpuk perkaranya di ujung periode ini, seperti itu.
Dan di samping itu juga ada jurubicara para pembantu presiden yang sangat buruk tampil di media.
Dalam apa namanya, statement-statement.
Kita nggak bisa memungkiri bagaimana statement Pak Wiranto misalnya ya, yang golput akan kena undang-undang terorisme.
Misalnya gitu ya.
Terus Menkumham juga sama dalam undang-undang KPK misalnya, dia setuju dengan DPR yang begitu cepat dan nggak melibatkan publik. Gitu.
Oke, Pak Ifdal, apa yang bisa dilihat dari hasil ini?
Ya memang ini ya.
Survei itu kan sangat.
Sangat punya relasi yang sangat kuat dengan reaksi seketika masyarakat terhadap kinerja pemerintahan.
Nah, apabila pada kurun waktu itu opini yang berkembang, yang baik melalui di dunia netizen maupun di media cetak.
Memang banyak kritikan-kritikan kepada langkah langkah pemerintah dalam penegakan hukum.
Ya, pasti kemudian yang disurvei menghasilkan seperti ini.
Jadi dan kita lihat kan naik turun.
Dari tingkat kepuasan publik ini ya.
Kita lihat sebetulnya gradasinya itu tidak terlalu jauh.
Jauh sekali misalnya.
Jadi misalnya paling tinggi 50 sekian ya.
Yang kita lihat tadi, tapi kemudian.
Ya, kemudian yang rendah itu 49.
Antara apa yang dilakukan oleh pemerintah dalam penegakan hukum.
Dengan bagaimana publik mereaksi itu dalam bentuk kepuasan mereka.
Itu memang naik turun sejalan dengan.
Bagaimana ruang publik itu diisi oleh
Oleh termasuk oleh dari pemerintah juga dalam.
Mengetengahkan apa yang sedang dilakukan dalam penegakan hukum.
Termasuk misalnya dalam isu-isu krusial.
Seperti misalnya dalam.
Yang mendapat perhatian publik misalnya.
Katakanlah dalam 5 tahun.
Dalam 5 tahun ini ya.
Ekspektasi publik kepada.
Pak Jokowi ini kan sebenarnya tinggi sekali.
Bisa stabil sampai 5 tahun.
Dan dia juga tidak punya.
Yang buruk di masa lalu.
Karena itu ekspektasi.
Publik kepada dia.
Sehingga sangat besar.
Itu ditunjukkan dengan tingkat.
Keterpilihan dia ya.
Perolehan suara yang dia dapatkan.
Nah, itu kan menunjukkan.
Tapi kan kemudian.
Dari ekspektasi yang besar.
Bagaimana dia melaksanakan.
Apa yang menjadi visi misi dia.
Yang tertuang dalam kebijakan.
Itu yang tertuang dalam RPJ.
Ada dinamika politiknya.
Nah, di situ yang kemudian kita lihat.
Ada kasus-kasus pelanggaran hak asasi.
Belum bisa.
Belum bisa efektif di.
Kemudian juga isu-isu berkenaan dengan anti korupsi.
Pertanyaannya, Mbak Putri.
Apakah kekuasaan di bidang hukum ini
Lebih rendah dibandingin kepuasan di bidang yang lain.
Kalau saya melihat ini hampir nggak di atas.
Dan dibandingkan dengan rata-rata yang lain.
Jadi hukum dan HAM ini memang.
Sisi yang paling bolong dari Pak Jokowi.
Kepuasan publiknya paling rendah.
Kepuasan tertinggi di kesejahteraan kalau tidak salah.
Hukum itu menjadi sisi yang
Memang di selama 5 tahun menjadi.
Sisi yang gelap.
Katakanlah PR-nya banyak.
Nanti setelah jeda kita bahas ya.
Dan kemudian nanti.
Apa yang kemudian harus diambil?
Poin-poin mana saja kalau misalnya Mas Isnur mengatakan tadi ada yang bolong di sini.
Oke, menambalnya bagaimana?
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Mas Nyarwi sekarang.
Beberapa kali kita melihat memang.
Ada yang apa ya?
Mungkin dalam tanda kutip kecolongan ya.
Kemudian kalau misalnya sekarang ini kaitannya dengan sekarang sedang ada penyusunan kabinet.
Pasti bidang hukum itu akan sangat sangat disoroti.
Beberapa kali ada pengamat yang mengatakan janganlah diberikan kepada partai politik.
Apakah itu memungkinkan?
Pertama kan kinerja bidang hukum itu bukan sekedar.
Saya bukan orang hukum.
Tapi saya melihatnya dari luar.
hukum negasi politik
bukan sekedar apa
apa yang kita lakukan
apa yang kita lakukan
apa yang kita lakukan
Apa.
bukan sekedar apa
Yang diagendakan atau bahkan dihasilkan.
Proses legislasi yang diarahkan pemerintah saja.
Atau dikerjakan bersama sama dengan parlemen.
Tetapi juga.

ya di dalam melahirkan regulasi itu
Terhadap.
Orientasi dari.
sebenarnya kegiatan kita agendal
sebenarnya kegiatan kita agendal
Ya, di dalam.
Artinya kan begini, Pak Jokowi tadi saya nyambung Bang Ifdal ya.
Pak Jokowi kan kita akui sejarahnya kan tokoh populis, lahir dari masyarakat biasa.
Nah, tetapi kalau dalam proses demokrasi khusus terkait hukum ini apalagi bermain persepsi.
Itu saya jadi ingat ada game klasik.
Presiden ini kepala negara ya, selain kepala pemerintahan.
Nah, negara yang dihadirkan itu negara demokrasi kayak apa?
Itu hukum, kebijakan hukum menjadi taruhan di sana.
Apakah ada istilah misalnya dia itu cenderung oligarkik demokrasi?
Dia cenderung populer demokrasi atau populis demokrasi.
Atau mungkin bahkan apa istilahnya monarki kalau di beberapa negara yang mungkin ada monarki.
Kita nggak ada.
Paling nggak cenderung oligarkik atau cenderung populis.
Nah, kita kan melihat begini, contohnya ya, kita ambil case saja.
Undang-undang Minerba yang ditahan, hasilnya nggak diteruskan.
Kan orang bisa melihat yang dilayani.
Undang undang ini kira kira menguntungkan siapa?
Kan gitu pertanyaannya.
Kalau kita pelajari atau kita urai satu satu isinya kan akan kelihatan.
Seperti apa kepentingan elit masuk gitu, seperti apa.
Misalnya aspirasi masyarakat tertampung.
Sama juga ekspektasi masyarakat terhadap undang undang KPK misalnya.
Atau Perpu KPK yang anu lah misalnya.
Nah, ini kan pertarungan antara asumsi, sekali lagi persepsi yang muncul.
Antara persepsi yang sifatnya populis.
Jadi kira-kira presiden ini ya sesuai dengan harapan masyarakat.
Tapi sisi lain kan ada elit, ya cenderung elitis.
Nah, watak orientasi kebijakan presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan juga.
Di dalam katakanlah mengarahkan konten ya dari regulasi itu.
Yang kadangkala menjadikan persepsi.
Sekali lagi ini persepsi, apakah misalnya demokrasi yang ingin diwujudkan dalam negeri ini.
Itu ke arah yang demokratis, apa istilahnya, enggak non elitis atau populis.
Atau dalam konteks yang cenderung elitis atau bahkan oligarkis di sini.
Nah, ini yang menjadi PR, ya kan, termasuk misalnya penegakan HAM juga.
Kan ada banyak hal ya yang bisa kita lihat, misalnya orang persoalkan ya soal korban misalnya.
Orang kalau melihat kan seakan akan ya mestinya korban dong ya diadvokasi gitu.
Tapi kan sisi lain pendekatannya kadang keamanan, demonstrasi misalnya.
Ini terjadi korban, ini butuh pendekatan yang sifatnya security approach.
Tapi sisi lain kan ada yang sifatnya yang lain, yaitu apa?
Ternyata banyak jatuh korban yang ini kok kenapa nggak bisa dihindari.
Jebakan birokratisasi di dalam pelaksanaan penegakan hukum.
Itu kadangkala tidak terhindarkan dan ini yang menjadi taruhan.
Nah, orang orang kunci yang ada di eksekusi ini yang kadangkala menjadi taruhan dari citra presiden.
Kira kira ya kadang mungkin bisa jadi niatnya positif, artinya tidak berniat baik.
Tapi di lapangan terjadi hal yang tidak diinginkan sehingga pada akhirnya kembali lagi image itu jatuh kepada presiden.
Seakan-akan kinerjanya kurang memuaskan.
Nah, itu soal persepsi ya.
Nah, satu lagi Putri ya.
Biasanya kan publik itu juga tidak terlalu detail paham soal konten hukum.
Dalam artian kita tahu bahwa proses legislasi itu kan bandulnya ada di eksekutif juga yang bisa mendrive, juga ada di legislatif.
Nah, kadangkala masyarakat kita, jangankan soal tingkat pengetahuan tentang hukum, apalagi sampai ikut mempengaruhi proses produk legislasi, itu masih jauh.
nah ini yang kadang kadang ada gap yang ketika kita menggunakan proses legislasi kita bisa menguruskan proses legislasi
Misalnya sudah prosesnya elitis dalam proses pembuatan negosiasi, apalagi misalnya dalam implementasinya penuh hal hal yang di luar ekspektasi masyarakat.
Nah, ini yang kadang-kadang memunculkan gap itu makin lebar.
Sekali lagi ini persepsi ya.
Kepuasan dalam survei itu makin menurun.
Nah, satu lagi pertanyaan.
Sebenarnya akan sulit menurut saya seorang peneliti ya, menanyakan ke responden tentang kepuasan hukum misalnya.
Ini kan abstrak.
Kalau ditanyakan variabelnya, nah ini yang juga mungkin dalam hal teknis dalam pertanyaan itu masyarakat juga mungkin ada bias yang mungkin bisa juga muncul.
Sebenarnya kan gini, sederhana tuh publik melihat janji dan pelaksanaannya. Oke.
Bagaimana Pak Jokowi melaksanakan nawacita yang diterwujudkan dalam kesehariannya itu yang publik menilai.
Misalnya gini, contohnya korban HAM masa lalu, Bu Sumarsi dan sudah aksi Kamisan 600 kali.
Janji Pak Jokowi menuntaskan apa namanya HAM masa lalu, itu janjinya dia di Nawacita.
Akan mengungkap dan lain-lain.
Bahkan sempat diundang.
Tapi sehari setelah Pak Jokowi mengundang mereka, apa yang dilakukan oleh Jaksa Agung?
Jaksa Agung membantah Pak Jokowi sendiri.
Kami tidak akan meneruskan perkara HAM ke pengadilan.
Padahal sehari sebelumnya Pak Jokowi berjanji.
Bagaimana mungkin Jaksa Agung sebagai bukan presiden langsung membantah di hari kedua, di hari berikutnya.
Itu contoh buruk apa namanya pejabat di mana Pak Jokowi kemudian nggak menegur itu.
Pak Jokowi nggak mau.

Itu buruk sekali.
Yang kedua misalnya, kasus Novel Baswedan.
Pak Jokowi memerintahkan 3 bulan, besok habis nih 3 bulannya, 19 Juli, Oktober.
Sampai hari ini, sehari sebelum habis 3 bulan, nggak ada kabar dari Pak Kapolri.
Siapa pelaku penyerangan?
Publik kan bertanya-tanya, di mana kapasitas marwah presiden yang bawahannya tidak memenuhi janjinya, tidak memenuhi perintahnya.
Oke, rencananya baru akan dipanggil besok, tapi.
Tapi sekali lagi itu kembali soal persepsi yang kemudian.
Tadi pada saat Mas Nyarwi menyampaikan itu, Pak Ifdal iya, iya, iya.
Jadi itu disadari oleh istana.
Ya kan tadi kalau kita melihat tingkat kepuasan itu kan memang terkait dengan persepsi.
Dan persepsi itu selalu dipengaruhi oleh apa yang paling diangkat oleh media.
misalnya kasus snowvel baswedan
Misalnya kasus Novel Baswedan.
Kasus pelanggaran HAM masa lalu.
Kemudian ini RUU RUU yang banyak dibicarakan publik.
Seperti RUU KUHP, revisi Undang-Undang KPK, dan seterusnya.
Nah, ini yang membentuk wacana mengenai inilah yang membentuk persepsi tadi.
Nah, karena itu kadang-kadang.
Juga tidak banyak media yang membahas itu sebenarnya.
Kalau media yang pro pemerintah kan juga tidak membahas itu.
Enggak, itu kan menjadi wacana publik gitu loh.
Jadi kita hampir setiap hari mendengarkan itu di televisi dan termasuk di media-media sosial.
Nah, itu yang membentuk.
Kemudian ketika survei dilakukan, persepsi orang dipengaruhi oleh sejauh mana orang membaca atau mendengarkan atau terpengaruh oleh berbagai wacana itu.
Karena itu yang dilihat memang kasus-kasus besar.
Kegiatan-kegiatan pemerintah dalam hal pembangunan hukum ini tidak terlihat lebih jauh misalnya.
Apa yang sudah dilakukan oleh pemerintahan Jokowi ini selama 5 tahun ini?
Misalnya dalam hal melakukan reformasi regulasi.
Kemudian mengatasi soal napi-napi teroris.
Dan pembangunan-pembangunan institusi.
Itu kan sebetulnya banyak sudah dilakukan.
Tapi yang ini kan tidak terpublikasi, tidak tercuat ke publik.
Karena itu yang jadi sorotan publik itu.
Dan itu mempengaruhi persepsi tadi.
Karena itu sebetulnya kalau kita lihat dalam hal kemajuan dalam 5 tahun ini.
Dalam peletakan dasar bagi the rule of law di Indonesia.
Itu berjalan cukup baik.
Bagaimana dengan yang tadi yang dikatakan Mas Isnur?
kalau saya bahkan bertanya gini mbak putri
Jangan-jangan yang dipersepsi oleh masyarakat itu adalah keseharian mereka.
Bagaimana mereka menghadapi kepolisian, menghadapi kejaksaan, menghadapi pengadilan.
Mereka berhadapan dengan reserse.
Mereka berhadapan dengan misalnya keamanan di berbagai sektor.
Itu kalau pengalaman kami di LBH menerima pengaduan 16 kantor.
Itu berat sekali.
Melihat pengaduan ribuan tahun yang kondisinya buruk gitu.
Memang ada saber pungli.
Apakah efektif misalnya pengawasannya?
Tetap masih banyak di mana-mana. Iya. Kalau orang.
Kalau orang berurusan dengan aparat penegak hukum, mereka harus keluar uang banyak misalnya.
Jadi yang ini kan memang pembenahan institusional dilakukan.
Bagaimana menghindari terjadinya pungli di.
Karena itu sekarang disiapkan e-tilang.
Nah, dengan e-tilang itu kan akan mereduksi.
Ini kan pembangunan institusional yang sedang dikerjakan.
Di Jakarta aja. Oleh.
Ya, karena itu bertahap kan.
Karena dia tidak bisa serentak karena infrastruktur juga kan.
Dan yang kedua juga berkenaan dengan bagaimana mengatasi juga pungli di sektor pengadilan.
Dilakukan juga ini pendaftaran perkara secara digital.
Kalau kita sekarang ke pengadilan itu sudah.
Pendaftarannya satu.
Begitu juga di kepolisian.
Di kepolisian juga di pembenahan institusional.
Di kepolisian juga berjalan.
Misalnya dengan pendaftaran perkara, pengaduan itu dibuat satu pintu.
Tapi bagaimana Pak Ifdal, mohon maaf.
Kalau misalnya soal itu kan, kalau soal prestasi itu sudah banyak di.
Nanti kemudian ada pasti akan di koran-koran, semua bisa membaca.
Tapi hal yang sederhana seperti yang tadi Mas Isnur katakan.
Hari ini bilang A, besok kemudian dibantah oleh bawaannya sendiri.
Tapi kemudian tidak ada yang bisa dilakukan. Oke.
Jadi begini, itu kan ketika Pak Jokowi menerima korban ya.
Dan di situ kan ada tuntutan korban.
Dan meminta kepada Pak Jokowi untuk menandatangani statement mereka.
Jelas Pak Jokowi tidak bisa menandatangani itu karena dia harus mengetahui dulu kan.
Karena itu dia minta dipelajari dulu oleh menteri yang hadir pada saat itu.
Dan meminta Pak Kepala Staf Presiden Pak Muldoko untuk meneruskan komunikasi dengan keluarga-keluarga korban ini.
Korban dan keluarganya ini.
Nah, kemudian kan apa yang disampaikan oleh.
ketika jaksa agung ditanya tentang
Sebetulnya.
Ketika Jaksa Agung ditanya tentang kesiapannya dalam mengajukan perkara-perkara pelanggaran HAM yang diadukan oleh para keluarga korban ini.
Dia menyatakan bahwa bukti bukti belum cukup gitu loh.
Karena itu dia belum bisa meneruskan perkara.
Nah, tapi perlu saya sampaikan juga di sini ya.
Supaya juga publik tahu ya.
Bahwa Pak Jokowi itu punya concern yang cukup.

Terhadap penuntasan kasus pelanggaran HAM.
Nah, karena itu dia selalu meminta kepada Jaksa Agung untuk menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran.
Kalau nggak bisa langsung tujuh perkara itu.
Dipilihlah mana yang tersedia bukti buktinya dan siap untuk diajukan ke persidangan.
Progresnya sudah ada, Mas Isnur?
Itu sudah dilakukan ya.
Masih penyelidikan terus di Komnas HAM, dibalikin lagi oleh Kejaksaan.
Ada proses apa namanya detail yang mungkin sulit diapakan juga ya.
Menko Polhukam udah memfasilitasi pertemuan antara Komnas HAM dan Jaksa Agung.
Dan dari pertemuan itu kemudian ditindaklanjuti ke bidang yang.
Ke aspek yang lebih teknis, yaitu oleh jaksa muda tindak pidana khusus.
Yang menggali lebih jauh, lebih teknis ini.
Jadi waktu itu yang akan diajukan ke persidangan itu adalah Wasior dan Wamena.
Tapi belum ya Pak?
Tapi belum bisa karena apa?
Karena ada problem teknis yang nggak bisa dipenuhi.
Oke, problem teknis itu kan kemudian bahasa pemerintah ya. Tapi begini.
Itu bukan bahasa pemerintah.
Kan kalau mau mengajukan perkara ke pengadilan.
Itu kan harus ada bukti yang bersifat hard evidence.
Nah, hard evidence ini yang diminta berkali-kali kepada Komnas.
Dan Komnas mengatakan itu tugas jaksa agung.
Ya, tugas penyidikan jaksa.
Jaksa Agungnya nggak melakukan itu.
Oke, tapi begini deh.
Kalau misalnya sekarang begini pertanyaannya.
Apakah kemudian kinerja yang kedodoran di bidang hukum ini
Mas Isnur, menurut Anda?
Itu ada juga kaitannya kembali dengan pertanyaan saya yang awal.
Mereka yang berwenang di bidang hukum.
Katakan kemarin Menkumham, kemudian Jaksa Agung.
Itu terafiliasi dengan partai politik?
Ketika Nawacita 1 seingat saya.
Pak Jokowi mengundang banyak ahli.
Melibatkan banyak ahli dan menyusun sehingga keluar kerangka masalah.
Kerangka solusi yang cukup baik.
Saya nggak tahu di periode kedua ini.
Saya tidak melihat visi dan misi yang tajam di isu perbaikan hukum.
Misalnya di isu reformasi sistem peradilan pidana terpadu.
Mana ada kemudian rekomendasi perbaikan KUHAP di sana?
Di mana ada mekanisme penangkapan, penahanan yang sehari-hari dirasa masyarakat tidak adil.
Banyak yang kira-kira orang yang tidak bersalah dibawa ke pengadilan.
Kasus Baik Nuril, kasus Prita Mulyasari, kasus Nenek Minah.
Itu rasa keadilan yang hidup di masyarakat.
Dan nggak ada solusinya dari pemerintah.
Apalagi bicara soal aktivis dan tiba-tiba ditangkap, Ananda Badrudin.
Itu melukai betul rasa keadilan masyarakat.
Dan bagaimana konsep pemerintah menangani itu?
Maka penting bagi saya Pak Jokowi melihat kembali.
Menurut saya penting melibatkan kembali ahli,
Masyarakat sipil, libatkan kembali korban dan lain-lain untuk menyusun ulang misi dalam hukum dia apa.
Sehingga memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Nawacita 2 ini.
Jadi sehingga ketika dia mau bekerja, ngasih mandat kepada menteri-menteri.
Visinya, misinya lebih utama ke hanya misalnya investasi.
Itu bagi korban yang tergusur, bagi masyarakat Kendeng.
Seolah-olah kalau kami besok menghalangi investasi kami digebuk nih.
Itu juga harus ditinjau ulang. Nah,
Jadi menteri punya mandat, punya tahapan tahapan kerja dari Pak Presiden.
Berdasar masukan ahli-ahli.
Mas Nyarwi mau bicara, tapi nanti kita jeda dulu ya, Mas Nyarwi.
Setelah jeda tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Menutup lubang-lubang yang kemudian muncul di pemerintahan periode pertama Pak Jokowi.
Khususnya di bidang hukum sekarang.
Kalau misalnya dilihat dari sisi keputusan-keputusan politik yang selama ini diambil.
Karena itu bersinggungan selalu kan, Mas Nyarwi.
Apa yang harus dilakukan?
Begini, saya sekali lagi saya bukan ahli hukum.
Iya.
Tetapi saya mencoba melihatnya dari aspek teori politik dan komunikasi politik ya.
Beberapa kali hal yang seperti stumbling block atau menjadi penghalang ya presiden untuk lebih powerful.
Orang menyebutnya mengintervensi ya, terkait proses hukum itu sering kali dimunculkan.
Jadi seakan akan kalau presiden melangkah, ini nggak boleh karena mengintervensi, kira kira gitu.
Kalau pandangan saya, ini ada jebakan dalam presidential government system namanya jebakan trias politika.
Jadi kan parlemen kan nggak mengenal separation power, tapi presidential government system mengenal itu.
Nah, tetapi itu kan dalam konteks governing.
Tetapi presiden sebagai kepala negara. Kalau sorry, kepala pemerintahan.
Kalau dia sebagai kepala negara menurut saya itu dia punya otoritas.
Karena punya tanggung jawab moral.
Presiden dipilih kan tidak hanya sebagai kepala pemerintahan, tapi kepala negara yang dipilih seluruh Indonesia.
Dia tidak hanya melayani elit politik.
Juga yang dihadapi, artinya partai-partai yang mengusungnya, tetapi rakyat juga yang memilihnya.
Nah, rasa keadilan ini kadangkala kan beyond normatif, beyond birokratik hukum.
Nah, ini yang kadangkala menurut saya memang butuh tangan presiden.
Ya, entah bagaimana caranya secara politik sebagai kepala negara gitu ya.
Nah, ini proses butuh proses komunikasi politik yang tentu bisa ada mekanisme lobby politik.
Tentu yang itu berjalan di level elit satu sisi.
Tapi sisi lain juga tentu.
Bisa katakanlah menyambungkan suara itu, artinya katakanlah menyampaikan apa yang disuarakan atau dirasakan itu juga kepada publik.
Karena presiden ini kan juga apa istilahnya punya harapan rakyat ke presiden tinggi.
Sehingga harus connect terus dengan rakyat, kira kira gitu.
Nah, ini memang tidak mudah, Putri.
Jadi kadangkala dalam konteks jebakan trias politika ini presiden kadang serba salah dugaan saya.
Serba sulit karena kadangkala ya itu tadi menabrak ini seakan akan ini tidak boleh dimasuki.
Tetapi sisi lain rakyat juga mengharapkan dia sebagai kepala negara yang bisa katakanlah juga memberikan orientasi arah penegakan hukum.
Arah proses demokrasi yang wajahnya dalam konteks hukum itu tidak hanya elitis, tidak hanya oligarkik, tetapi juga lebih populis.
Ini yang saya maksudkan kira kira begini.
Kalau saya sebagai orang yang mengkaji komunikasi politik itu melihat proses penegakan hukum itu bukan sekedar, atau bidang hukum itu, bangunan hukum, bukan sekedar.
Legislasi yang terkait dengan yang ditangani Kumham, tidak hanya itu.
Tetapi keseluruhan proses yang terkait dengan pengelolaan sumber daya ekonomi politik negara, ya, keadilan, kesejahteraan dan lain, itu bagian dari agenda juga pembangunan hukum.
Nah, di sini menurut saya memang kadangkala political will dari presiden itu memang harus ditunjukkan.
Paling tidak begini, presiden sudah berkeinginan kuat, itu sudah oke di mata masyarakat sebagai langkah going public.
Berkomunikasi langsung kepada rakyat tentang apa yang diupayakan.
Entah berhasil apa tidak, akan ada proses.
Struktur politik yang membatasi.
Salah satunya adalah jebakan trias politika, di mana presiden tidak mungkin mengintervensi langsung sebagai kepala pemerintahan ke lembaga yudikatif misalnya.
Mungkin tapi kan ada mekanisme di mana dengan parlemen, di mana dengan eksekutif dan juga apalagi misalnya posisi jaksa agung dalam konteks pemerintahan Pak Jokowi itu bagian dari kabinet.
Di masa Pak Habibie setahu saya itu kan bukan kabinet tapi independen.
Mungkin Bang Ifdal bisa kasih koreksi.
Nah, itu mungkin ada mekanisme yang bisa dilakukan.
baik secara kelembagaan baik secara ekonomi baik secara ekonomi
mungkin tapi kan ada mekanisme yang bisa dilakukan

baik secara ekonomi baik secara ekonomi
Jadi memang begini, banyak sebetulnya yang dijawab oleh Presiden Jokowi ini dalam memenuhi tuntutan publik terkait dengan rasa keadilan ya.
Misalkan saja ini salah satu contoh yang menurut saya jarang menjadi perhatian orang.
Misalnya pada kasus kasus yang mendapat juga.
Dukungan publik yang luas.
Misalnya kita lihat ada PNS yang difabel yang ditolak oleh pemerintah daerah.
Nah, itu bisa dijawab segera gitu ya untuk memulihkan hak dia yang dilanggar oleh pemerintah daerah tersebut.
Ya, juga dalam konteks ini juga.
Misalnya tuntutan masyarakat terhadap tanah yang sudah selesai HGU-nya.
Nah, masyarakat kemudian meminta kepada pemerintah, kepada negara untuk terhadap HGU yang sudah selesai tidak boleh.
Jangan diperpanjang lagi, tapi diberikan kepada mereka.
Nah, ada kebijakan-kebijakan yang diambil dalam konteks ini.
Misalnya kemudian pemerintah tidak melanjutkan pemberian HGU itu.
Dan ada juga kemudian tetap memberikan HGU, tapi dikurangi.
Sehingga jumlah tertentunya diberikan kepada masyarakat untuk dikelola oleh masyarakat itu sendiri.
Nah, ini kan juga terkait dengan bagaimana pembenahan hukum di bidang agraria.
Yang harus yang diarahkan kepada presiden itu agar dapat menstimulir perekonomian di bawah gitu.
Karena itulah presiden juga di samping ada kasus kasus seperti ini juga.
Giat juga memberikan sertifikat kepada kelompok kelompok masyarakat di bawah.
Agar apa? Agar ekonomi di masyarakat itu bergulir dan di situ akan juga berimplikasi pada pertumbuhan ekonomi.
Tapi harus diakui juga yang tadi disampaikan Mas.

Bagaimana mereka menghadapi hukum sehari-hari yang tadi juga disampaikan Mas Isnur kan?
Itu kan ya ini juga day to day juga kan.
Artinya mereka ingin punya akses pada lahan, ya kan.
Karena ada kebutuhan lahan yang besar.
Karena itu hidup mereka di situ.
Nah, karena itulah dia meminta kepada pemerintah agar HGU-nya jangan diperpanjang.
Diberikan kepada mereka.
Ini kan masalah sehari hari yang dihadapi.
Dan ini banyak ditangani oleh pemerintah ya.
Karena kebetulan saya di KSP.
Kita mengkomunikasikan ini dengan Kementerian ATR.
Dengan Kementerian Kehutanan.
Untuk bagaimana hak hak masyarakat untuk dapat akses ke lahan itu bisa diberikan.
Salah satu bolong terbesar dari Pak Jokowi adalah ketika mengangkat Menko Polhukam Pak Wiranto.
Orang yang dengan catatan dugaan pelanggaran HAM masa lalu.
Di mana korban-korban masih mempertanyakan tentang pertanggungjawaban dia di pengadilan HAM.
Diangkat jadi Menko Polhukam.
Emang nggak ada lagi orang lain yang bisa diangkat jadi Menko Polhukam?
Oke, kalau misalnya Anda bisa memberikan notes nih sekarang.
Kabinetnya belum ada, sedang disusun.
Kalau misalnya bisa memberikan notes.
Ya, kalau mau pilih, angkat pembantu-pembantu atau kabinet yang bersih dari catatan masa lalu.
Dari dugaan pelanggaran HAM, dari dugaan korupsi, dia berintegritas.
Dan juga pengalaman di Jaksa Agung.
Ketika capim kemarin KPK, ada capim dari jaksa.
Cerita dalam kasus tertentu dia diintervensi oleh Jaksa Agung karena partai tertentu.
Bagaimana mungkin jaksa diintervensi oleh Jaksa Agung karena partai tertentu?
Itu kan catatan besar.
Berarti selama ini ada apa dengan Jaksa Agung?
Kenapa Jaksa Agung dari politik?
Berarti Jaksa Agung jangan sampai dari politik besok.
Itu catatan-catatan dari kita.
Yang kedua misalnya Menkumham.
Menkumham ini orang yang emang harus kira-kira bukan sekedar dia dari partai dimandatkan menjadi Menkumham.
Enggak, dia orang yang mengerti permasalahan dari ujung ke ujung.
Sehingga dia punya kemampuan derivasi, kemampuan eksekusi di dirjennya dengan cepat gitu.
Bukan kira-kira kalau ini isunya publik, dekat ke partai, dia akan atensi di sana.
Seperti RUU KPK karena atensi partai, dia cepat bergerak.
Seperti itu, Mbak.
Oke, oke. Pak Ifdal, terakhir dari Anda.
Ya, saya kira begini.
Politik ini kan mau tidak mau ada sharing power ya.
Inilah yang kemudian mau tidak mau berjalan.
Dalam konteks penyusunan kabinet misalnya, itu sharing power terjadi.
Tapi kemudian kan presiden terpilih karena dia adalah presiden yang dipilih secara langsung.
Juga memiliki semacam kekuatan juga, political force juga.
Untuk mengatakan bahwa di samping ada proses sharing power dengan.
Makanya dia mengatakan
Persen dari komposisi kabinet yang akan datang ini berasal dari profesional.
Artinya dia udah membuat satu ini ya, satu patokan lah ya. barrier Patokan, iya, batas-batas.
Di mana profesional itu diberikan lebih besar lah.
Itu dia yang memilih.
Tapi nggak bisa jadi jaminan, nggak bisa menjamin juga bahwa yang mereka besok di bidang hukum akan non parpol kan?
Ya itu tadi.
Itu kan dinamika dari sharing of power itu.
Yang memang tidak bisa kita hindari dalam satu sistem politik presidensial seperti ini.
Itu mau tidak.
Kalau Pak Jokowi menyadari sisi hukum adalah sisi yang lemah dari 5 tahun ini.
Maka dia harus menambal itu dengan sangat kuat di periode kedua gitu.
Pak Jokowi punya concern terhadap itu.
Karena ada pada satu pertemuan yang dia mengundang ahli-ahli hukum.
Termasuk ahli hukum yang muda, aktivis HAM dan sebagainya.
Banyak merekomendasikan lah agar aspek hukum ini diminta lebih diperhatikan.
Apalagi tantangannya sekarang mau amandemen Undang-Undang 45.
Wah, itu lagi berat lagi tuh. Itu.
Itu bukan hanya masalah di.
Itu masalah kenegaraan besar itu yang besok masalah negara.
Melibatkan seluruh.
Dan itu juga akan berpengaruh dari pilihan kabinet nanti.
Problem integritas dan kredibilitas menurut saya kuncinya juga, Putri.
Karena begini, tadi saya nyambung Bung Isnur ya.
Kita tidak mungkin menyerahkan seperti jeruk makan jeruk.
Ya itu kan sesuatu artinya menegakkan hukum pada orang yang diduga atau dipersepsikan.
Masih menanggung beban persoalan hukum di masa lalu.
Itu menurut saya memang itu satu poin yang kalau Pak Jokowi pengen.
Pertama, meletakkan fondasi yang bagus soal kepercayaan ya untuk kabinet itu.
Terus yang kedua juga memang begini juga soal.
Ini kan bukannya dimensi apa yang di legislasi ya, legal formal.
Tetapi juga persepsi publik itu harus dikelola dengan baik.
Nah, untuk ke sana tentu apa itu perlu dikomunikasikan.
Artinya begini, contoh misalnya dilema soal perpu KPK.
Kan publik kurang mendapatkan penjelasan maksimal.
Kenapa presiden misalnya seperti kesulitan?
Itu kan tidak kita dapat penjelasan dari misalnya Mas Eko ataupun belakangan.
Misalnya maksud saya adalah dilema dilema itu menurut saya.
Akan bagus kalau publik diajak tahu.
Ini loh dilema yang dihadapi presiden.
Jadi tetap saya yakin ada yang mungkin mendukung, ada juga yang mengkritisi.
Itu hal yang wajar dalam demokrasi, tetapi paling tidak proses komunikasi.
partai politik pasti yang mengkritik
Artinya presiden misalnya seandainya dianiaya partai politik.
Pun rakyat juga tahu gitu.
Misalnya contoh begitu.
Bisa meminta dukungan pada rakyat.
Artinya begitu, itu bagian dari strategi komunikasi politik yang menurut dikembangkan.
Jadi kalem saja penting, tapi tidak cukup.
Jadi perlu dikembangkan.
Dan Mbak Putri, masyarakat sekarang tuh udah cerdas.
Mereka tuh aksentrasi dengan mudah mereka dapatkan.
Jadi kenapa masyarakat begitu gerak kemarin begitu masif di mana-mana?
Karena kesadaran begitu sudah tumbuh.
Iya, oke, oke. Kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Yang pasti semoga yang disampaikan oleh bapak-bapak malam hari ini.
Mas Isnur dan Mas Nyarwi.
Bisa didengarkan ya.
Terima kasih Mas Nyarwi dan juga Mas Isnur.
Pak Ifdal, terima kasih banyak malam hari ini.
CNN Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lain.